Dinas Perhubungan Kota Bandung akan menindak dan melakukan razia terhadap angkutan umum yang tidak layak jalan pada akhir April 2018.
Hal ini dilakukan untuk memperbaiki pelayanan angkutan umum di Kota Bandung.
Penindakan dan razia terhadap angkutan tidak layak jalan akan dilakukan terhadap angkot yang telah berumur lebih dari 10 tahun.
Penindakan ini dilakukan berdasarkan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2017 tentang pembatasan waktu operasional angkot di Kota Bandung.
Ini karena masuk ke dalam dokumen perencanaan kita gitu, bahwa kinerja kita.
Yang kedua juga mulai ada keluhan dari masyarakat karena salah satu dari penyelenggarakan angkutan umum adalah keamanan gitu ya.
Kalau tidak laik jalan, kita tidak bisa mempertanggungjawabkan keamanan terhadap penumpangnya.
Jadi itu mau gak mau harus kita lakukan operasi.
Kriteria angkot yang tidak layak jalan yaitu usia angkutan sudah melebihi 10 tahun.
Kelayakan fisik kendaraan seperti kondisi mesin, gas buang, dan roda.
Serta pemeriksaan kelengkapan dokumen kendaraan seperti STNK dan uji KIR.
Nantinya, kendaraan yang tidak layak jalan akan ditilang atau ditahan fisik kendaraannya sesuai dengan tingkat pelanggaran.
Menanggapi akan dilakukan penindakan terhadap angkot tidak layak jalan di Kota Bandung.
Sejumlah sopir angkot pun memberikan tanggapan.
Ya itu mah gimana aturan pemerintah aja, kalau emang seperti itu ya emang bagus juga.
Mendingan dikarantinakan, soalnya akan membuat macet kalau dilanjutkan juga kan.
Memang bagus itu suatu mengurangi kemacetan yang terlalu padat angkot di Bandung.
Penumpang angkot pun menyambut baik rencana penertiban angkot tidak layak jalan di Kota Bandung.
Menurut saya sih kalau memang si supirnya emang nggak bisa apa.
Tidak sesuai aturan, kalau misalnya seperti pajaknya yang kayak gitu nggak sempat bayar ya berarti emang harus diberhentikan.
Kalau misalnya masih berjalan dan masih bertindak, pajaknya masih dimasuki.
Masih dibayar, ya itu nggak masalah.
Ya angkot emang udah tua sih, emang udah nggak layak pakai ya, karena udah nggak aman juga gitu.
Apalagi itu kendaraan umum kan.
Berdasarkan data Dishub Bandung, saat ini terdapat 5.318 angkot di Kota Bandung.
Dari jumlah tersebut, sebanyak 1.416 angkot dinyatakan tidak layak jalan.
Selain angkot, Dishub Bandung juga akan menindak dan melakukan razia terhadap taksi.
Angkutan kota dalam provinsi, dan angkutan kota antar provinsi.
Franky Wijaya, Bandung.